Masyarakat Indonesia memanfaatkan teknologi digital dalam aktivitas sehari-hari untuk berbelanja, aktivitas spiritual, dan hiburan.
Sebagian besar masyarakat memilih berbelanja online guna memenuhi kebutuhan selama Ramadan.
Hal ini menjadi kesempatan bagi e-commerce untuk menjaring banyak konsumen dengan memberikan program yang menarik.
Lalu bagaimana perilaku konsumen saat berbelanja pada bulan Ramadan?
Apakah mereka memilih gratis ongkir ataukah promo lainnya?
Dan sudah bersama saya melalui sambungan virtual Yuswo Hadi, pakar marketing.
Selamat pagi Pak Yuswo, apa kabar Pak?
Halo Mas Ferdi, selamat pagi Mas.
Terima kasih Pak Uswo sudah bergabung.
Pak Yuswo, kita ingin mengetahui terlebih dahulu sebenarnya bagaimana sih Pak perilaku konsumen ini saat berbelanja di bulan Ramadan ini, Pak?
Ya, jadi teman-teman mulai uplift ya, mulai naik itu sebenarnya.
Browsing dan buying activity di online itu mulai naik itu di 3 minggu sebelum Ramadan.
Itu sudah mulai naik gitu. 3 minggu sebelum Ramadan.
Kemudian tapi belum besar, naik naik naik naik terus ya sampai puncaknya ya, puncaknya itu terjadi di minggu ketiga bulan Ramadan.
Minggu ketiga bulan Ramadan itu bisa mencapai 100-110% ya kenaikannya.
Di minggu keempat.
Itu agak turun.
Jadi kalau tadi di minggu ketiga bisa 100-110%, itu bisa turun kira-kira menjadi 80% peningkatannya.
Peningkatan 80% dari normal ya sebelum Ramadan.
Terus kemudian pada waktu Idul Fitri itu langsung drop.
Minggu di Idul Fitri itu langsung drop.
Terus kemudian seminggu setelah Idul Fitri itu naik ya, browsing dan buying activity itu naik sekitar 30%.
Jadi teman-teman, polanya adalah 3 minggu sebelum puasa, ya, belum itu besar, tetapi naik-naik pelan-pelan.
Biasanya juga naik shock itu seminggu sebelum Ramadan, tetapi seminggu sampai 2 minggu setelah Ramadan itu agak turun.
Karena teman-teman Muslim fokus beribadah.
Tetapi kemudian spike lagi, naik lagi itu di minggu ketiga, itu kenaikannya bisa sampai 100% ya, 100.
Terus kemudian agak turun, agak melemah mendekati Lebaran karena kita pada mulai sibuk balik ke kampung ya, mudik ya.
Tapi kenaikannya masih di level 80-an persen.
Terus kemudian drop turun sekali pada waktu Ramadan, waktu Idul Fitri.
Kemudian naik lagi seminggunya.
Seminggu kira-kira naik 30%.
Jadi polanya adalah polanya begitu, Mas Ferdi.
Oke, itemnya yang menjadi favorit selain makanan apa biasanya, Pak, trennya? Ya.
Yang paling tinggi tentu saja fashion.
Karena harus diakui mudik di Indonesia itu juga harus diakui adalah medium untuk flexing, Mas Ferdi.
Jadi ada unsur-unsur flexingnya sehingga kemudian pihak mereka pengen pamer sukses gitu ke kampung gitu.
Makanya pakaiannya mesti harus bagus ya.
Kalau bisa mobilnya juga bagus gitu ya.
Jadi urutan pertama adalah fashion.
Urutan kedua adalah home.
Jadi peralatan rumah tangga.
Terus kemudian elektronik, toys sama game.
Itu nomor di urutan ketiga.
Jadi terutama elektronik ya.
Terus kemudian yang terakhir adalah untuk healthy and beauty product.
Ya, jadi yang paling utama, yang paling dan itu signifikan banget adalah untuk fashion.
Yang urutan pertama, Mas Ferdi.
Pak Yuswo, tren berbelanja di e-commerce kan memang beberapa tahun belakangan kita sudah lihat bagaimana cukup tinggi begitu ya konsumen untuk memilih berbelanja lewat e-commerce.
Begitu dibanding local market ataupun juga supermarket.
Ini apakah kemudian tren ini masih menjadi cukup tinggi atau cukup konsumtifkah konsumen saat ini berbelanja melewati jalur e-commerce ini?
Pertimbangannya apa biasanya?
Saya melakukan survei sebulan yang lalu bahwa memang penggunaan apps digital itu dengan adanya PHK, dengan adanya era bakar duit sudah lewat.
Itu memang menurun.
Tetapi saya kira ini sifatnya cyclical, jadi bukan sesuatu yang panjang ya.
Jadi saya kira bahwa belanja online itu adalah permanen, Mas Ferdi. Ya.
Dan ini apalagi pada saat Lebaran, ya, pada saat Ramadan.
Ini intensi orang untuk online buying itu akan tetap tinggi.
Dan nanti permanen akan keseimbangan.
Mana produk yang dibeli secara offline, mana yang produk yang dibeli secara online.
Nggak saling, artinya ketika kita sudah lewat pandemi offline kemudian mengurangi online, nggak begitu.
Jadi dua-duanya tumbuh dan dua-duanya nanti akan secara permanen itu akan punya proporsi.
Akan mencapai keseimbangan.
Nah, saya kira tahun ini menarik.
Apa namanya, belanja online ini.
Karena ini dikaitkan dengan lonjakan mudik yang akan terjadi. Jadi
Jadi intensi kita untuk mudik yang sangat besar itu akan mempengaruhi belanja kita.
Akan melipat gandakan belanja kita.
Karena sebenarnya kita belanja untuk momentum Lebaran dan Ramadan itu tujuannya adalah untuk kemudik gitu.
Jadi ketika mudiknya besar intensinya, maka kemudian belanjanya juga besar.
Teman-teman, kalau kita lihat
Di posisi 2019 itu angkanya sekitar nggak nyampe 20 juta orang yang mudik gitu.
Kemudian di tahun 2020 itu 300 ribu.
Jadi turun drastis karena pandemi.
Kemudian 2021 itu angkanya adalah sekitar 1,5 juta.
Naik tapi nggak signifikan.
Terus kemudian yang menarik lagi adalah 2002 angkanya itu 85 juta.
Bayangkan 2019 itu cuma 20 juta.
Di 2022 itu 85 juta.
Dan minggu depan atau 2 minggu lagi itu kenaikannya diramalkan ya, sudah diproyeksi Kemenhub itu 124 juta. Ya.
Jadi ini lonjakan yang luar biasa dari 2019 belum pandemi itu sekitar 20 juta.
Sekarang menjadi 124 juta.
Nah, orang pada ke kampung ini itu pengaruhnya besar terhadap intensi mereka, intention to buy mereka ya, termasuk di online.
Jadi saya kira tahun ini adalah tahun puncak.
Orang belanja.
Karena saya perkirakan nanti tahun depan itu ini adalah pent up demand.
Jadi ini melonjak luar biasa, tapi tahun depan saya kira nggak akan setinggi tahun ini.
Karena tahun inilah sama sekali tidak ada pelarangan.
Dulu memang tidak dilarang, tapi banyak pembatasan.
Tapi tahun ini tanpa pelarangan dan tanpa pembatasan.
Jadi terjadi euforia yang luar biasa.
Dan ketika semua itu euforia mudik, maka belanjanya juga euforia.
Termasuk belanja online, Mas Ferdi.
Pak Yuswo, belanja online ini apa sih sebenarnya yang menjadi pertimbangan bagi konsumen?
Apakah kemudian soal promo bebas ongkir atau penawaran penawaran menarik lainnya?
Sehingga kemudian konsumen cukup impulsif begitu untuk dengan sekedar memencet tombol di gadgetnya mereka sudah bisa belanja banyak begitu ya.
Apa sebenarnya faktornya?
Memang dua itu.
Itu yang membuat terutama yang sifatnya faktor yang sifatnya insidentil, sifatnya FOMO.
Memang betul yang kedua adalah faktor convenient.
Ya, convenient itu artinya kalau kita ke Tanah Abang kan repot dan seterusnya.
Dan memang semuanya yang paling besar mereka pembeliannya melalui mobile.
Jadi pertimbangan utama adalah karena promo yang besar.
Jadi apalagi sekarang teman-teman pada nanti seminggu lagi THR-nya sudah cair ya.
Jadi ini antara demand sama supply ketemu, Mas Wardi.
Secara demand itu THR sudah dapat.
Orang langsung begitu dapat THR itu langsung intensi belanjanya tinggi.
Sementara di sisi supply ya e-commerce itu kasih diskonnya juga besar-besaran.
Di satu sisi duitnya ada, di sisi lain diskonnya besar-besaran gitu.
Sehingga ini ketemu.
Makanya kemudian kenapa momentum ini sekarang sekarang ini sampai dengan seminggu ke depan.
Itu adalah puncak dari kita belanja secara online ya.
Driver utamanya adalah hadiah. Ya.
Apakah gratis ongkir dan terutama diskon yang besar itu.
Terus yang kedua karena convenient.
Kalau convenient itu nggak terpengaruh Ramadan atau nggak Ramadan.
Tetapi kalau Ramadan terutama adalah karena.
Ramadan sales dan diikuti dengan di minggu-minggu ini THR sudah mulai didapatkan oleh para pekerja.
Pak Yuswo terakhir mungkin punya tips dan trik yang bisa mungkin ditawarkan bagi konsumen.
Apa kemudian bagaimana memanfaatkan waktu untuk berbelanja di bulan Ramadan ini?
Waktu favorit ini kapan biasanya?
Kalau tadi kan.
Selama Ramadan ya dan sebelum Lebaran.
Kalau day to day-nya itu justru pembelian buying behavior itu kalau di hari-hari fasting.
Di hari siang itu malah turun.
Mereka itu mulai tinggi dan banyak promo-promo terjadi itu adalah setelah buka.
Jadi waktu-waktu maghrib sampai isya itu adalah prime time untuk apa namanya teman-teman itu belanja gitu ya.
Bagaimana tipsnya adalah.
Terutama sih kaitan ke.
Karena ini FOMO-nya besar ya.
Jadi semua orang nggak mau ketinggalan untuk ini adalah masa yang istimewa.
Kita mau flexing di kampung.
Kita mau ngasih apa namanya hadiah ke kampung.
Tapi mesti harus hati-hati karena biasanya teman-teman lupa baliknya.
Nah, makanya biasanya setelah Lebaran itu kan Pegadaian rame ya.
Karena pada ngutang gitu ya.
Terus kemudian pada gadein gitu ya.
Terus pas balik dibayar gitu ya.
Tapi kadang-kadang belanjanya itu lupa gitu.
Belanjanya lupa, begitu balik, aduh utangnya banyak gitu.
Makanya teman-teman mesti harus jaga kemampuan.
Ya, baik itu di Tokopedia, baik itu di social commerce.
Itu semua sekarang ini adalah masanya marketer itu kasih diskon dan diskonnya gede-gede ya.
Makanya bagi teman-teman semuanya mesti harus bijak.
Walaupun betul dapat THR.
Tapi harus ada perencanaan gitu, jangan sampai nanti heboh di kampung, duitnya habis semua.
Tetapi begitu balik susah gitu ya karena banyak utang.
Saya kira gitu, Mas.
Apalagi tawaran-tawaran pay later begitu ya Pak ya, yang membuat juga.
Nah, terutama pay later.
Baik, terima kasih Pak Yuswohady, pakar marketing sudah berbagi perspektif pagi ini di CNN Business dan Referensi. Oke, Mas Ferdi.